Jadi ceritanya gue ke sini mau diadilin.

lu dateng dateng lo kejauh
Si ganteng teh ya.
Jadul banget sih Mang Diman ngomong si cinta.
Mang Diman, zaman sekarang udah nggak zaman.
Zamannya tuh manggilnya.
Centong, sama aja.
Istilah pacaran mah.
Mah di kamar baca buku doang.
Nah, kalau Mang Diman sendiri mikirin apa? Tuh.
Mikirin cinta nggak?
Mang Diman mah tiap hari mikirin cinta, Deng.
Semuanya mikirin cinta.
Itu deritanya Mang Diman.
Mang Diman jangan mikir-mikirin.
Boro-boro orang yang Mang Diman mikirin itu mikirin Mang Diman.
Yang ada Mang Diman dicuekin.
Ngapain dipikirin Mang Diman?
Gak ada guna.
Bibi ya, Neng.
Ada beberapa hari ini.
Tristan datang.
Sri juga kangen tuh sama Mas Tristan.
Paling-paling juga Sri mah kangennya sama salam.
Ih, si bolonyonnya. Sri. Meni gararandeng.
Ya sih, Bi.
Tumben banget ya dia gak ada kabar ya udah berapa hari ini.
Emang teh ketemu gitu?
Si Tristan gak ada kabarnya.
Ke mana ya dia?
Tolong bawa ke ruang Bu Santi.
Siang jadi ketemu Pak Indro kan?
Oh, jadi dong.
Laporannya udah dibaca belum?
Kliennya nanyain terus loh, Bu.
Udah saya baca sih, tapi kayaknya saya ada revisi.
Nanti saya kasih tahu kamu pointersnya ya.
Kan katanya kemarin janji mau kasih note ke presenter yang kemarin.
Orangnya udah nanyain loh, Bu.
Ya, lagi ribet banget gitu ya.
Ah ya udah, kalian ke sana dulu, ke ruangan dulu sana.
Walah, ini gara-gara jogging sama papa dan boy sih.
Jadi macan telat deh masuk kerja.
Baru masuk aja yang nagih udah banyak.
Kamu, sini, sini, sini.
Tolong ya Rif ya.
Ruang meeting semuanya tolong disiapin ya.
Ya udah, itu aja dulu.
Oh, udah itu aja, Bu, ya?
Eh, tunggu, tunggu, ingat lagi, lupa.
Terus apa gitu ya?
Oh ya, proposal tolong difotokopin yang banyak, oke?
Terus sama ya itu model foto model yang kemarin.
Oke. Siap, Bu. Iya.
Ini udah ditanda tangan.
Ya, permisi, Bu.
Satu belum, yang belakang belum.
Oke, yaudah itu.
Udah, ini aja, Bu.
Ya, itu dulu ya.
Makasih, Bu. Ya, sama-sama.
Ih, kirain siapa?
Suami yang datang.
Emang nggak boleh papa ke sini?
Boleh atuh, Pak.
Cuman bingung aja.
Kalau papa pulang sore sore begini ke rumah.
Ntar baru ditanyain lagi.
Kok nggak kerja?
Jadi papa ke sini deh.
Sebenarnya gini, Ma.
Papa tuh mau curhat tentang teman papa.
Si Indra itu.
Oh, tentang si Indra.
Macan kan mau meeting sama klien.
Aduh, gimana ini?
Kalau dengerin papa curcol.
Pasti bakalan lama deh.
Jadi dia itu tuh.
Tadi, permisi, Bu.
Klien sudah menunggu, Bu.
Aduh, kliennya udah datang.
Kamu udah siapin semuanya?
Sudah siap semua, Bu.
Ya udah sebentar lagi saya nyusul ya.
Ini udah saya tanda tangan.
Macan harus ninggalin.
Soalnya klien kan udah dateng.
Boleh tunggu di sini aja.
Papa mau pesen kopi ada.
Boleh kok pesen makan juga.
Pesan mama aja deh, boleh nggak?
Punten hampura ya ganteng.
Mama ini bener-bener sibuk banget ya.
Mau diapain lagi?
Aku kan sekarang pengangguran.
Jadi aku yang harus nyesuaiin jadwalnya.
Gue ke sini mau diadilin.
Eh, lu datang-datang nggak usah.
Nyolot. Saya apa?
Apa?
Biasa aja ini basecamp gua.
Lo yang biasa aja dong.
Bukannya gitu, Jane.
Kita ngajak lu ke sini.
Buat minta lo klarifikasi aja.
Soalnya banyak saksi yang bilang.
Kalau lu juga terlibat, Jo.
Terlibat apaan sih?
Iya.
Terlibat sama Black Cobra.
Nyulik Bi Surti.
Ini bukan orangnya.
Coba lihat baik-baik.
Ya nggak tahu.
Kan gak kelihatan mukanya.
Teh pakai masker.
Kalau cuma asal nuduh semua sih bisa.
Cuman masalahnya bukti.
Kalian semua punya buktinya nggak?
Udah mending sekarang lu ngaku aja.
Lo pernah kan ke rumah ini?
Jadi maksud lo nuduh gua, Boy?
Lo nuduh gue maksudnya apa?
Kalau ngomong gak usah nyolot.
Tadi gua udah bilang.
Temen gue cuma nanya sama lu.
Kalau baik.
Biasanya jangan dorong gua dong.
Jawab, jawab aja lo gak usah nyolot.
Udah tenang, tenang, tenang.
Anak-anak bener, Jin.
Lu pernah nggak ke rumah itu?
Gue sama sekali nggak tahu rumah itu ada di mana.
Gue gak tahu.
Bi Surti disekap di rumah ini kan?
Eh, kalau cuma main nuduh mas.
Siapa aja juga bisa nuduh.
Sekarang buktinya mana?
Sekarang sih gue punya saksi satu lagi.
Bang Mehmet ini tukang ojek yang selalu ngintai lu, Cin.
Dan dia pernah ngeliat lo masuk ke rumah itu.
Bang, silahkan jelasin, Bang.
Waktu itu yang lo lihat itu gue.
Uang cicilannya, Bu.
Bukannya kau bayar 70.000, Bang Dado.
Gimana sih, Bu?
Kan di perjanjiannya sehari itu 30.000 kan?
Itu kalau kau bayarnya lancar.
Kemarin kau tak bayar.
Jadi kau harus bayar dendanya 10.000 lah itu.
Kan dari awal sudah kubilang.
Kalau kau pinjam hutang seperti ini.
Bunga berbunga lah.
Kalau kau telat sehari.
Dendanya 10.000.
Kalau kau telat 2 hari, 20.000 lah itu.
Kau harus bayar aku.
Duh, nggak bisa begitu dong, Tante.
Ini mah tante namanya ngeberatin saya.